Kader Partai Golkar Zainuddin Amali mengaku membicarakan mengenai pengembangan sumber daya manusia.
Serta meningkatkan prestasi di bidang olahraga saat bertemu dengan Presiden Joko Widodo pada Selasa kemarin.
Berikut cuplikan wawancara anchor CNN Indonesia Rifana Pratiwi dengan Zainuddin Amali.
Kemarin waktu Bapak diundang oleh Presiden katanya banyak berdiskusi soal olahraga, betul nggak Pak?
Ya, jadi beliau itu menyampaikan bahwa kita ini kok penduduknya 260-an juta.
Tapi dari sisi prestasi kita masih belum sesuai dengan, belum sebesar jumlah penduduk itu.
Nah, tantangan kita adalah bagaimana membuat prestasi kita makin baik ke depan.
Prestasi yang sudah ada itu dipertahankan.
Itu yang beliau diskusikan.
Nah, ke depan ini ada event-event ya, ada PON 2020 di Papua, kemudian ada SEA Games.
Nah, persiapan kita harus lebih baik lagi.
Ngomong-ngomong kalau misalnya sudah berbincang soal olahraga, sudah hampir bisa dipastikan menjadi Menpora.
Olahraga favoritnya Pak Zainuddin Amali.
Apa ini, Pak?
Ya, saya biasa yang paling ini adalah saya jalan ya, itu ya.
Saya selalu pagi itu treadmill gitu sebentar.
Kemudian ya kalau waktunya memungkinkan dan enak cuacanya saya renang.
Nah, di samping itu ya untuk supaya bisa bersilaturahim dengan teman-teman, ya saya golf.